Puluhan emak-emak yang tergabung dalam Forum Silaturahmi Orang Tua Sayang Anak atau Forosa.
Jombang mendatangi kantor Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Jombang. Para emak-emak ini
Menyuarakan aspirasinya terkait pembelajaran daring yang selama ini dianggap tidak efektif.
Meski di Jombang masih dalam kawasan zona oranye sebaran virus corona, namun para orang tua tetap
Meminta agar sekolah tatap muka dibuka kembali. Para orang tua menawarkan sejumlah solusi agar
Sekolah tatap muka bisa dibuka. Mereka mensyaratkan harus mematuhi protokol kesehatan seperti
Mengenakan masker dan face shield hingga cuci tangan, serta pembatasan jumlah siswa di dalam ruangan.
Kami dari para wali siswa ini mau mintanya ke sekolah, satu, anak-anak itu belajarnya mungkin.
Kalau biasanya jumlahnya satu kelas itu 10 atau 20, itu diperkecil lagi biar tetap ada jaga jarak. Yang kedua, anak-anak tetap keluar apa?
Berangkat ke sekolah menggunakan protokol kesehatan.
Menanggapi tuntutan orang tua siswa, pihak Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Jombang.
Berkukuh belum akan membuka sekolah tatap muka. Alasannya saat ini di Jombang masih masuk dalam
Zona oranye. Sekolah tatap muka sendiri juga tidak akan langsung dibuka, melainkan melalui
Beberapa tahapan, salah satunya adalah masa transisi dan kebiasaan baru. Pembelajaran.
Tatap muka itu dilaksanakan pada saat kabupaten kota itu sudah zonanya kuning. Itu.
Pun dipilah lagi, ada masa transisi, ada masa kebiasaan baru. Meski kecewa atas keputusan pihak Dinas.
Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Jombang, para orang tua tetap berharap pembelajaran
Tatap muka bisa segera dilakukan. Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.